Presiden Joko Widodo menggelar konferensi pers di Istana Negara. Kita langsung saja bergabung ke sana.
Sandera sudah berada di tangan otoritas Filipina dan akan segera diserahkan.
Terimakan kepada pemerintah Indonesia.
Saya mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Filipina.
Yang telah memberikan kerjasama yang sangat baik dalam dua kali pembebasan WNI kita.
Dan saya bersyukur bahwa inisiatif Indonesia dalam menyelenggarakan pertemuan trilateral di Yogyakarta.
Pada tanggal 5 Mei 2016 yang lalu membuahkan hasil.
Dan operasi ini adalah salah satu hasil dari
Implementasi semangat pertemuan tersebut.
Demikian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.